Nyangkain lu tuh ditahan polisi di Priuk.
Lu disangka ngedarin ganja.
Udah cepet pulang, ya.
Tuh isu kejem banget ya.
Tadi kata abang.
Rum lagi di Jakarta ya?
Tuh semuanya udah dibalikin.
Tahu nggak semuanya?
Ya tapi sama aja kan, Bah.
Itu artinya Abah juga pernah menerima kebaikan dari orang lain.
Ya Bang Robi juga cuma nolongin Rum aja kok.
Lagian juga biasa kok, Bah.
Kalau misalnya kita pinjem-pinjem uang antara sesama teman.
Kalau misalnya teman kita.
Itu kirimannya terlambat.
Ya pasti dipinjemin juga sama temennya.
Jadi gimana, Bah?
Itu si Sulam katanya ketangkep.
Nah, itu kepala polisi ke sana mau ngapain?
Tarbiji sama si Mali tuh anak.
Polisi mau makan bubur.
Eh, dibilang gerbek si Sulam.
Malu gue Mi. Apa sih?
Udah deh, rum mau ke kamar aja.
Udah mendingan lu molor ketahuan.
Assalamualaikum, Bu Haji.
Saya mau beli nih, Pak Haji.
Warung ablak begini bilang tutup.
Lo tuh kelewatan ya, Rob.
Semua orang di rumah sini panik.
Aye baru nyampe di kota nih.
Sekarang ayah lagi bantuin teman di pedalaman bikin menara transceiver.
Di sono kagak ada sinyal, Bang.
Eh, lain kali lu jangan begitu ya.
Ini yang di rumah kelimpungan nih.
Nungguin berita dari lo.
Banyak isu tentang lu nih di rumah.
Sekarang ayah lagi nungguin satu alat lagi, Bang.
Setelah itu ayah balik ke pedalaman buat masang.
Eh, gue lihat di peta, Pakpak tuh kota.
Ya nggak? Kan banyak orang jual pulsa di sono.
Yang di Fakfak mah udah selesai.

Sekarang ayah lagi bantuin teman yang lagi berdakwah di sini.
Cuma itu doang yang ayah bisa bantuin buat mereka, Bang.
Ya udah bagus kalau gitu.
Eh, Rumana lagi ada di Jakarta.
Dorang mo bicara sama ko.
Sebentar saya pi sana, Faus.
Saya lagi telepon sama pung kakak di Jakarta.
Insya Allah besok sampai.
Orang Papua, tapi udah lama juga di Bekasi.
Orang muslim, Bang.
Yaudah sekarang gini aja.
Pokoknya lu harus cepet pulang ya.
Eh, orang-orang tuh.
Nyangkain lu tuh ditahan polisi di Priuk.
Lu disangka ngedarin ganja.
Udah cepet pulang, ya.
Tuh isu kejem banget ya.
Tadi kata abang.
Rum lagi di Jakarta ya?
Dia mau pulang ya, Bang?
Iya udah makanya.
Ke mana aja sih?
Kok gak pernah ngehubungin Rum lagi?
Bang Robi tahu nggak?
Rum itu sampai minta temen Rum.
Untuk anterin ke International Airport, tau nggak?
Tapi tetap aja ngeblank.
Setiap di SMS nggak pernah bales.
Di telepon juga nggak aktif terus.
Facebooknya juga udah gak pernah online kan?
Apalagi Skype sekarang.
Bener ya kata Bang Sulam.
Rum lagi di Jakarta ya?
Loh, Bang Robi itu gimana sih?
Rum kan udah pernah bilang sebulan yang lalu.
Waktu itu Bang Robi juga pernah bilang kan?
Kalau Bang Robi punya uang.
Bang Robi mau ke Cairo.
Terus kita pulang bareng-bareng ke Jakarta.
Pokoknya abang minta maaf dah.
Tadi juga Bang Sulam sama Mpok Rodia.
Iyalah pasti.
Masa zaman sekarang gak ada komunikasinya?
Tadi Bang Sulam juga bilang kayak gitu.
Gue seperti orang primitif katanya.
Di Papua itu beda dengan di Jawa.
Di sini tuh banyak banget daerah blank spot.
Apalagi di daerah pedalaman.
Tapi Bang Robi waktu terakhir SMS.
Bang Robi bilang mau ke Hotel Fakfak.
Udah itu aja.
Ya, Bang Robi sempat 2 hari di Hotel Kokas Mini.
Itu cuma ngecek alat transceiver di sana.
Lalu abang langsung pergi ke pedalaman.
Abang minta maaf ya, Rum.
Ternyata si Rum tuh masih ada hubungan sama si Robi.
Dari tadi tuh dia telepon-teleponan terus.
Kalau begitu kagak bener dong si Robi ditahan.
Kan Abah yang bilang dia ditahan.
Gua denger sih dari Tarmiji tahu.
Udah deh, udah deh.
Sekarang begini aja.
Bagaimana caranya kalau dia tuh putus sama adeknya si Rodia?
Temen Abah tuh gimana?
Jadi nggak mau ngelamar anak kita?
Tapi jangan diobral juga dong, Mi.
Sekolahnya juga.
Iya juga.
Di luar aja, Pak, cukup.
Ini cuma mau menyerahkannya.
Hak Pak Haji deh.
Ini nanti kita.
Tapi ada kwitansi, Pak, ya.
Pak Haji, nah ini hak faedah keuntungan buat Pak Haji.
Wah, langsung ya?
Kan dari Koperasi Bumi Jawa Sentosa.
Jadi langsung memberikan faedahnya kepada para peserta.
Ya, sebenarnya saya tidak ingin kemudahan ini saya nikmati sendiri.
Saya juga coba tawarkan kepada Pak Sulam.
Tapi kayaknya Pak Sulam belum ada uang cash.
Iya, terima kasih.
Sebaiknya Haji Sulam nggak usah diajak lah.
Bukan karena tidak punya uang cash.
Gak bakalan paham.
Sekolahnya sampai di mana sih?
Maklum, Pak Haji.
Tadinya kan tukang bubur.
Nah tuh duit.
Di atasnya dikasih kembang.
Kebetulan ada sedikit 300.000 infak untuk masjid, Pak Haji.
Jazakallah khairun kasir.
Pak Subur, saya mau tanya.
Bisa disertakan kan?
Nanti Pak Haji bisa tambahkan setiap kelipatan 5 juta.
Untuk seterusnya, kedua, ketiga, keempat.
Pokoknya kelipatan 5 juta.
Setiap bulannya Pak Haji akan menerima 1,5.
Baiklah gitu saya permisi.
Aduh, elah gimana sih ini orang?
Ini katanya buat gue lo.
Lu gak suka, gak suka, gak redo.
udah lah mi
elah gini aja ntar berantem dah
Ini ambil deh.
Ntar berantem dah. Juga bagi dua nih.
Abang kenapa nggak ikut koperasinya Pak Subur?
Katanya Bu Darman.
Keuntungannya besar, Bang.
Kalau yang begitu begituan.
Terus terang ya.
Abang masih ragu.
Ntar dah kalau si Robi pulang.
Gue minta pendapat sama dia.
Kata babe lu sebelum dia ninggal.
Kalau lu merasa ragu.
Lebih baik minggir.
Sulam juga masih ingat.
Bu Darman juga bilang.
Katanya Pak Subur tuh orangnya baik.
Jangan yakin dulu lu.
Sebelum urusan duit.
Kalau udah ada urusan duit sama dia.
Nah, lu baru tahu deh.
Dia jujur apa enggaknya.
Di situ ngetesnya.
Jangan omongan dia aja.